Semua tugas Maman Suherman sudah selesai.
Semua urusan Maman Suherman sudah selesai.
Semua tanggung jawab Maman Suherman.
Kasih tahu bapak ada saya.
Kasih tahu Imas.
Akang baru potong rambut ya?
Penting buat dibahas.
Kemarin sudah saya bawa ke Cimande.
Tiga tulang rusuknya yang patah.
Dia sudah gak mau lagi ketemu Akang.
Jangankan ketemu Akang.
Dengar nama Akang saya sebut saja.
Dia sudah panas dingin.
Mau ke mana, Kang?
Mau tahu aja urusan orang.
Saya harus pergi buru-buru.
Kang Mus harus pergi buru buru.
Udah capek-capek bikin kopi juga.
Mau ke mana, Beb?
Kerja, Pak Haji.

Kerja yang tekun.
Insya Allah kamu sukses.
Jangan sampai wiraswastanya terlambat.
Biar nggak keburu dipacok hayam.
Ada ayam yang kerjanya seperti kita?
Aduh, itu cuma istilah, Ubed.
Ayam. Bukan rezeki kita yang dipacok ayam, tapi ayamnya digoreng terus.
Semua tugas Maman Suherman sudah selesai.
Maman Suherman sudah selesai.
Semua tanggung jawab Maman Suherman sudah selesai.

Tadi kan udah.
Es teh manis deh.
Teh aja ya, nggak usah pakai es.
Es teh deh. Tapi.
Minumnya ditemenin sama kamu.
Biar tetep dapet manisnya.
Masih bagus loh.
Iya, baru pakai sekali waktu Idul Fitri, Pi.
Cuma bau lemari aja, Mi.
Papi nanti mau keluar lagi nggak?
Papi mau nemenin.
Kinanti mau nganterin surat pengajuan magang.
Sekalian panggilin.
Mulut kamu itu gutak gitek.
Antar Kinanti.